Kita ke politik tanah air, Presiden Jokowi mempersilahkan putra pertamanya Gibran Rakabuming Raka.
Menjadi calon wali kota Surakarta dalam pilkada tahun depan. Ini menarik sekali ya.
Ya, sementara Gibran meminta media agar sedikit bersabar karena pendaftarannya belum dimulai.
Nama putra sulung Presiden Joko Widodo Gibran Rakabuming masuk dalam daftar calon wali kota Surakarta tahun 2020.
Versi Universitas Slamet Riyadi.
Hal ini dikomentari Presiden Jokowi saat makan bersama putra pertamanya itu di rumah makan ayam goreng langganan Jokowi di Sukoharjo, Jawa Tengah.
Jokowi mengungkap pentingnya peran pemuda menjadi pemimpin di masa yang akan datang.
Namun dia menyerahkan keputusan sepenuhnya kepada anaknya.
Dunia yang berubah sangat cepatnya, ketidakpastian yang selalu mengintai kita, ketidakterdugaan yang selalu muncul.
Tidak kita hitung.
Yang bisa merespon cepat itu Pemerintah di daerah juga.
Lah wong ini kok pembukaan apa pendaftaran ke KPU aja belum dibuka kok. Ya ntar aja.
Iya, ntar aja.
Ya nggak nunggu juga.
Jokowi sendiri mengaku hingga kini belum ada partai politik yang berkomunikasi dengan dirinya terkait peluang pencalonan anak laki-lakinya.
Kartika Bagus, Sukoharjo, Jawa Tengah.